Ini Ji, tau nggak? Ini bukan gosip murahan atau isu sembarangan, Ji.
Maimunah, Ji, mau dimadu, Ji.
Maaf ya, Mali, Tarmiji, itu bukan urusan gue.
Haji Muhyiddin mau kawin lagi ki Haja Maimunah mau dimadu.
Kek, nggak ada urusan sama keluarga gue, ya. Gue nggak mau campur urusan orang.
Iya, lagian kan punya mini dua, empat malah. Kagak dilarang sama agama.
Apa pada ribut, yang penting dia bisa adil.
Udah ada yang begitu tuh gua nggak tertarik karena nggak ada manfaatnya buat keluarga gue.
Kita kan udah kasih informasi. Jadi hukuman kita.
Katanya suasananya. Kalau kita datang, apa nggak kena imbas?
Ini cucu-cucu kita nih, Babe.
Gak ada akal sama sekali. Udah pulang.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Daripada nih ya balik lagi kagak jadi ngapa-ngapain.
Mendingan pada main ke rumah Atika aja. Kita buka bersama gimana?
Ntar dikenalin sama orang tua Tika.
Maaf ya, Tik. Mungkin lain kali.
Udah, Babe, cepetan masuk.
Tajir bener.
Calon mertua tuh kayaknya.
Ya Allah, kenapa ya?
Akhir-akhir ini banyak banget masalah yang datang.
Aku.
Apa emang benar Abah punya kekasih dan ingin nikah lagi?
Kalau iya, keterlaluan banget sih Abah.
Dalam kondisi Umi yang lagi sakit.
Abah tega-teganya berbuat seperti ini.
Aduh, kacau, Rum, Rum.
Aki mau ngomong sama Rum deh.
Bukan, bukan masalah abah sama umi lo.
Itu sih masalah kecil.
Bisa diatasin tuh ntar.
Aki sebenarnya nggak marah sama Rom.
Yang waktu Rum gak mau ketemu tuh sama Ki Joko Ketek.
Nah, Ki Joko Ketek itu sahabat Aki, Rum.
Dia tuh ahlinya dalam hal ramal meramal.
Jadi Aki itu lebih percaya sama Ki Joko Ketek.
Daripada percaya sama takdir Allah.
Dulu ya iya, tapi kan sekarang enggak.
Kan Aki udah tahu hukumnya bisa kafir kan?
Tapi itu bukan karangan lo sendiri kan, Rum?
Ya enggak lagi.
Itu tuh emang ada di hadis-hadis.
Rum lihat kan Aki itu suka sholat.
Nah, tapi kalau Aki tetap datang ke tempat perdukunan kayak gitu.
Aki sholat juga gak dapet pahalanya nanti.
Gue nyesel nggak pernah ngaji sampai setua ini.
Aki, nggak ada yang telat kok.
Aki juga sekarang masih bisa ngaji.
Apalagi sekarang bulannya lagi bagus.
Ya udah, lo temuin Umi lu gih.
Biar dia senang, nggak sedih terus.
Udah, gak usah dipikirin.
Daripada Umi mikirin.
Mendingan sekarang kita jalan-jalan aja yuk, Mi.
Kita cari udara segar yuk.
Jalan-jalan ke mana?
Ya ke mana aja.
Kita ngabuburit.
Atau enggak kita beli tajil deh di rumahnya Umi Mariam.
Siapa tahu Umi nanti kalau udah ketemu sama warga.
Terus jadi seger lagi pikirannya.
Kalau beli takjil ke rumahnya Umi Maryam.
Itu namanya bukan relax.
Malahan bikin Umi jadi stres.
Umi, dengerin Rum ya.
Semua rezeki orang itu udah diatur.
Jadi sesama pedagang itu nggak boleh dong sirik-sirikan kayak gitu.
Kita tuh harus tetap akur, Mi.
Rum tuh pernah lihat, Mi.
Tukang sate di Tanjung Priuk.
Banyak Mi berderet gerobaknya.
Mereka akur-akur aja tuh gak pernah berantem.
Karena itu rezekinya udah diatur sama Allah.
Jadi lu makan sate sampai ke Tanjung Priok.
Karena si Robi itu aslinya orang Tanjung Priok.
Aduh Mi, udah gak penting Rum makan sama siapa.
Yang penting itu Umi ngertiin apa yang Rum omongin.
Supaya Umi itu gak ngerasa tersaingin sama Umi Mariam.
Iya deh, sekarang Umi merasa nggak saingan deh sama si Mariam.
Tapi Umi tetep kagak mau beli takjilnya si Mariam.
Karena Umi udah gak sudi ketemu sama si Kardun tuh.
Ah, Umi udah gak usah dipikirin.
Apalagi Umi tuh gak usah anggap deh Pak Kardun.
Nanti kalau Umi mikirin, yang ada Umi tambah stres.
Udah yuk, ayo kita jalan-jalan aja keluar yuk.
Supaya Umi jadi fresh lagi.
Pakai sendal ya.
Ayo.
Udah.
Nggak usah lo pikirin kenapa?
Yang penting niat lo baik, udah ngebebasin si Kardun.
Sulam juga kepengen nih hubungan Sulam sama Rodi.
Gitu ya.
Cepet baik deh.
Kayak yang dulu dulu lagi.
Bahkan lebih baik kayak dari yang dulu.
Mau beli takjil di Umi Mariam, Bang?
Kudu banyak istirahat.
Harus total istirahatnya.
Kalau roh terus-terusan.
Iya.
Masa ada suami yang baik hati.
Tidak sombong sama rajin menabung gini.
Bisa juga bosen di rumah.
Bukan gitu, Cing.
Mungkin ini bawaan orok.
Bawaannya Rom mau jalan-jalan aja.
Oh gitu ya.
Tenang aja, Be.
Kalau misalnya ada yang ngejahatin emak.
Tuh orang bakalan Joni.
Makan ini bang.
Abang temenin ya.
Biar sama Joni aja.
Udahlah, biarin aja ya.
Ini bawaan oroknya dia.
Pengen ditemenin sama Joni.
Lagian Rodia kan juga kondisinya udah membaik.

sekali sekali yang berita ajil
Ya, jaga baik-baiknya.
Kalau ada batu singkirin.
Assalamualaikum, Bu Haja.
Pak Haji ada?
ada berita terpanas ji
Ini bukan gosip murahan atau isu sembarangan, Ji.
Itu bukan urusan gue.
Haja Maimunah mau dimadu kek.
Gak ada urusan sama keluarga gue.
Ya, gue gak mau campur urusan orang.
Iya, lagian kan punya bini dua.
Apa pada ribut?
Yang penting dia bisa adil.
Udah ada yang begitu tuh gua gak tertarik.
Karena nggak ada manfaatnya buat keluarga gue, ya.
Kita kan udah kasih informasi.
Jadi hukuman kita berdua.
Lah, lu kagak denger?
Barusan kan Sulam bilang.
Dia kagak tertarik sama berita yang kayak begini.
Kagak ada manfaatnya buat keluarga dia.
Jadi kagak bisa ngurangin hukuman lo berdua.
Oh, begitu Ji.
Ya.
Deh, berita terpanas kita.
Kagak dianggap sama Haji Sulam.
Kalau gitu kita pamit.